Kapolda Kalimantan Timur Irjen Pol Safarudin membantah tudingan yang dilontarkan Partai Demokrat.
Terkait upaya kriminalisasi atas bakal calon gubernur Syahari Jaang.
Safarudin menegaskan tidak ada upaya kriminalisasi terhadap Syahari Jaang.
Karena kasus izin pengelolaan lahan parkir di Pelabuhan Terminal Peti Kemas di Palaran, Samarinda.
Adalah kasus Saber Pungli yang sudah berjalan selama setahun terakhir.
Safarudin menuturkan pertemuan terakhir dirinya dengan Syahari Jaang.
Pada tanggal 28 November 2017 di Hotel Sheraton, Jakarta.
Pada pertemuan itu terjadi kesepakatan bahwa Safarudin akan menjadi bakal calon wakil gubernur.
Mendampingi Syahari Jaang.
Selepas pertemuan itu, Safarudin mengaku kaget dengan ramainya pemberitaan.
Muncul nama Wali Kota Balikpapan Rizal Effendi yang digadang-gadang akan mendampingi Syahari Jaang.
Safarudin memutuskan talak kepada
Jaang tidak ingin lagi berpasangan dengan wali kota Samarinda itu. Yang saya mau tanya, kalimat apa yang saya keluarkan?
Terkesan memaksa. Yang kedua, di mana sih kejadian itu, tempatnya di mana, kapan waktunya? Karena saya dengan Pak Jaen itu jarang sekali ketemu. Jadi saya ketemu itu kan sebelumnya bisa langsung bicara ketemu itu di Sheraton sekitar tanggal 28.
Setelah itu nggak ada kontak lagi, tidak ada lagi bicara di telepon, tidak ada ini.
Ketemu-ketemunya saya telepon tanggal 25 Desember.
Justru saya menanyakan kepada Pak Jaan.
Karena saya lihat di media bahwa keputusan yang mendampingi Pak Jaan itu kan dua.
Saya dengan Pak Rizal Effendi.
Padahal sebelumnya itu kan sudah ada kesepakatan saya mendampingi Pak Jaan.
Nah, setelah saya lihat di koran tanggal malam tanggal 24 lah saya mau ketemu Pak Jaan di Samarinda.
Tapi Pak Jaan tidak ada di Samarinda.
Saya hubungi per telepon juga nggak bisa.
Akhirnya saya balik ke Balikpapan.
Nah, saya bisa kontak pada tanggal 25 malam Pak Jaan.
Saya tanya Pak Jaan, kenapa kok jadi dua sekarang?
Ya, belum ada keputusan dari partai saya pasangan dengan siapa.
Ya, kalau tidak ada keputusan dari Pak Jaan nanti tanggal 7.
Baru ada keputusan.
Wah, saya nanti kalau bukan saya kan jadi saya tidak ada waktu untuk mencari pasangan kan gitu.
Akhirnya Pak Jaan mengatakan, ya itu kita tunggu saja keputusan partai.
Nah, kalau saya disuruh menunggu sampai tanggal 7, saya memutuskan untuk tidak bersama-sama lagi Pak Jaan mulai sekarang.
Yang memutuskan itu saya.
Yang memutuskan tidak sama-sama Pak Jaan saya.
tapi yang saya rasa ini memang sudah schwierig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
ibu ayah anak ini sudah olho
yu kamu ga hidup baca buku apa yok